Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani menyebut bahwa ia tidak tahu jika waktu keberangkatan ibadah hajinya sama dengan bakal calon presiden Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Puan tidak merinci tanggal keberangkatannya. Ia menegaskan bahwa tujuannya ke Tanah Suci untuk beribadah, bukan berkomunikasi politik.
Saya nggak tahu tanggalnya sama atau enggak, tapi ya insya Allah akan berangkat haji insya Allah.
Ya ini mau berangkat haji beribadah, kalau di sana ketemu ya tujuannya buat beribadah, bukan tujuan untuk berpolitik, apa komunikasi politik.
Jadi ya doain ya semoga semuanya berjalan lancar dan mabrur. Amin ya.